Ya, seperti yang tadi sudah kami utarakan sebelumnya bahwa kita akan berbincang-bincang dengan Gloria tentang langkah dari Gloria yang ingin atau akan menjadi WNI.
Namun kemudian Gloria mengurungkan niatnya sejenak begitu ya, karena ada satu masalah yang mengganjal di hati Gloria dalam proses untuk menjadi WNI.
Nanti kita akan berbincang langsung ya sama Gloria.
Sudah ada di sini hadir ya Gloria dengan rambutnya yang sekarang sudah panjang.
Kayaknya ada yang berubah nih Gloria sekarang.
Ya sepertinya ya. Jadi.
lebih bahagia sekarang
Ada Ibu Ira juga, selamat pagi.
Good morning, terima kasih sudah hadir di Good Morning.
Kemudian juga ada Ibu Nur ya, Ibu Nur dari UI ya, dosen kewarganegaraan di Universitas Indonesia.
Barangkali kita akan berbincang dengan Gloria dulu nih, Gloria.
Karena pemirsa juga barangkali kangen nih sama Gloria.
Tahun lalu kan wajahnya menghiasi ya layar televisi di mana-mana karena menjadi anggota Paskibraka tahun 2016.
Nah, Gloria, ini saya dengar.
Katanya proses Gloria untuk menjadi WNI ini lumayan panjang.
Lumayan berbelit-belit begitu.
Emang sampai seperti itu atau gimana?
Iya, emang serumit itu.
Mungkin orang biasanya orang awam mengira kan kayak.
Oh, bukannya kode 17, pokoknya banyak yang berspekulasi ya.
Kayak setahu mereka gitu.
Tuh anaknya aja nggak tahu gimana caranya.
Aku yang setengah bule tahu gitu kan.
Sesimpel itu juga orang nggak tahu.
Terus emang serumit itu.
Iya, biaya 50 juta buat kita yang setengahan masuk Indonesia.
Sedangkan warga negara asing yang pure murni hanya 2,5 juta.
Jadi jauh berbeda begitu ya.
Terus apa yang Gloria rasakan lah setelah mengetahui bahwa proses ini untuk jadi negara WNI ini kok rumit banget ya?
Sangat nggak adil.
Karena gimana kita bicara soal takdir ya, soal kelahiran.
Kan kita nggak pernah minta kita dilahirkan setengah bule atau setengah Indonesia atau gimana.

Kenapa kami yang setengahan yang justru kami berdarah Indonesia dipersulit gitu.
Dan harapan Gloria tentunya ini jangan dipersulit begitu ya.
Iya benar, soalnya.
Apakah ada penjelasan mengenai mengapa yang setengahan begitu tadi Gloria mengatakannya itu harus memberikan uang 50 juta begitu yang cukup besar tentunya jumlahnya?
Kalau klarifikasi dari sana belum.
Nah, Gloria, saya sempat baca nih, kamu sempat ngomong begini di media.
Saya merasakan ini tidak dipikirkan oleh negara sendiri.
Itu maksudnya kayak gimana tuh, Glory?
Gimana ya, saya udah ngerasa gitu gimana rasanya didiskualifikasi dari negara sendiri.
Kayak aku harusnya dapat apa namanya setengah Indonesia setengah Prancis, tapi malah jadinya pure WNA.
Jadi aku di kick, jadi aku benar-benar WNA.
Terus aku ngerasain banget gimana rasanya kayak selama ini aku sadarnya kalau aku adalah anak setengahan.
jadi aku bener bener wna

Kamu kecewa nggak sih sama negara sendiri?
Sebenarnya sih kalau dibilang kecewa sih, ya mereka juga punya prosedur masing-masing ya.
Jadi juga saling menghargai aja sih.
Kayak kalau misalnya keputusannya kayak gitu ya udah diterima aja gitu.
Tapi lebih ke gregetan gitu loh, kayak ayo dong berubah, ayo dong berubah gitu.
Kenapa harus kayak gini kok bisa lebih baik gitu.
Oke, kalau begitu kita ikuti dulu informasi berikut ini ya, coba.
Masalah dwi kewarganegaraan pernah menerpa Gloria.
Meski telah lolos rangkaian seleksi, Gloria sempat terancam tak bisa mengikuti upacara peringatan proklamasi kemerdekaan tahun 2016 di Istana Merdeka.
Padahal Gloria juga telah mengikuti latihan selama beberapa minggu.
Gloria yang seharusnya bergabung sebagai petugas pengibar bendera dalam tim Arjuna ini.
Hanya bisa menyaksikan dari layar televisi di Wisma Negara.
Harapan Gloria untuk bertugas bersama teman-temannya terjawab setelah ia bertemu Presiden Joko Widodo serta Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Ia diberikan kesempatan untuk bergabung dalam tim penurunan bendera.
Ia ditempatkan di tim garden.
Ia bertugas menyambut presiden.

amal keputusan menghadiri menolak permohonan permohonan untuk seluruh negara
amal keputusan menghadiri menolak permohonan permohonan permohonan untuk seluruh negara
Pemohon untuk seluruhnya. Menjatuhkan putusan dalam.
Hakim Mahkamah Konstitusi menolak uji materi Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2006 tentang kewarganegaraan yang diajukan Ira Hartini Natapraja Hamel, Ibu Gloria Natapraja Hamel.
Gloria adalah anggota Paskibraka Nasional 2016 yang nyaris batal mengikuti upacara kenaikan bendera di Istana Merdeka karena memiliki dua kewarganegaraan.
Ibunya merupakan warga negara Indonesia, sementara ayahnya berkewarganegaraan Perancis.
Ibu Gloria menggugat pasal 41 Undang-Undang Kewarganegaraan karena dinilai tidak memberikan kepastian hukum dan bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Syarat yang tertulis dalam pasal tersebut mengenai wajibnya melakukan pendaftaran paling lambat 4 tahun setelah Undang-Undang Kewarganegaraan berlaku, dipandang memberatkan.
Tak hanya itu, untuk melakukan naturalisasi mereka harus merogoh kocek hingga

Sendiri telah mendapat rekomendasi dari pihak Kemenkumham, sehingga proses naturalisasinya lebih mudah.
Namun, ia ragu proses naturalisasi anak-anak hasil kawin campur lainnya akan lebih sulit.
Tetapi yang saya tadinya Yang anak-anak yang Yang kita pikirin anak-anak yang lain.

Walaupun itu sangat tidak menyenangkan.
Pengalaman pahit yang pernah dicicipi Gloria ini mendorong ia dan sang ibu.
Mengajukan judicial review Undang-Undang Dwi Kewarganegaraan.
Gloria berharap anak-anak yang bernasib sama dengannya bisa terbantu.
Gimana tuh ngeliat? Kangen banget ya. Kangen banget sumpah.
Masih ketemu nggak sih sama teman-teman?
Masih, masih. Jadi kalau 17-an kita suka pada datang ke Jakarta.
Atau kalau lagi jalan-jalan ke provinsi lain kita ketemuan gitu.
Dan itu memang bondnya pasti kuat sekali ya dengan.
Boundnya keluarga sih, bukan temen lagi.
Saya ingat banget ya waktu lagi diwawancara itu Gloria sempat bilang.
Apa pun untuk Indonesia, hati saya untuk Indonesia gitu.
Saat diwawancara oleh Daniar saat itu gitu.
Jadi kita ngerasain.
Gimana cintanya kamu sama Indonesia gitu.
Itu cintanya masih sama nggak sekarang?
Dengan semua drama yang dialami oleh Gloria sekarang ini?
Sehat selalu ya.
Seberapa besar, gimana kamu mendeskripsikan cinta kamu sama Indonesia?
Saking aku cintanya tuh kayak apa ya?
Kayak aku tuh nggak mau mikirin lagi apa yang negara kasih sama aku gitu.
Tapi aku kayak mikirin gimana caranya aku bisa ngasih buat negara ini gitu.
Terus saking cintanya sih nggak susah dideskripsiin ya.
Soalnya kalau kata remaja-remaja kan cinta nggak butuh alasan.
Oh, jadi ini memang seperti cinta sejati begitu ya. Tapi
Kalau di Paskibraka sendiri itu.
Kan aku juga pernah membaca wawancaranya dan Glory mengatakan bahwa memang diajarkan untuk mencintai Indonesia dari hati.
Begitu. Dan dengan tersandungnya masalah ini.
Rasa itu bagaimana? Apakah ada kekagetan tersendiri juga gitu melihat bahwa
Gitu. Padahal di Paskibraka sendiri, di tempat gloria besar begitu istilahnya, diajarkan untuk
Kalau aku sih mikirnya gini nih, kayak.
Ya, aku pernah post sih di Instagram kayak.
Meskipun surat-surat bunga merah putih, yang penting hati yang merah putih.
Yang penting hati merah putih.
Ibu dan Ibu Nur, nanti kita akan bicara tentang proses yang sedang dijalani sekarang ini.
Kenapa sih sampai harus bersusah payah nih masuk ke MK?
Padahal sebenarnya kalau Gloria bisa langsung menjadi WNI gitu ya.
Dengan jaminan dari Bapak Presiden.
Dan Ibu Nur juga bisa menceritakan tentang prosesnya sebenarnya seperti apa. Dan
Juta itu buat apa sebenarnya?
Gitu. Itu yang pertanyaan banyak orang gitu kan.
Oke, kita akan kembali pemirsa saat lagi, jangan ke mana-mana.
Anda kembali di Good Morning.
Dan kembali kami akan lanjutkan nih perbincangan dengan Gloria.
Dan juga ada di sini juga hadir sang ibu, Ibu Ira.
Ibu bisa mungkin langsung menceritakan.
Perjuangan apa sih sekarang yang sedang dijalani ini?
Kalau saya sekarang sih sebenarnya baru menerima penolakan dari MK itu.
Akhirnya saya berpikir sekarang, oh berarti saya harus kembali.
Saya akan terima.
Walaupun nasib anak-anak yang di belakang Gloria.
Itu banyak sekali yang mereka sekarang kebingungan.
Langkah apa yang harus dijalankan.
Nah, kalau saya sekarang kembali lagi kepada pemerintah.
Pada pemerintah saya mohon.
Ya, tolong dirubah adalah PP-nya lah ya.
Yang untuk masalah.
Saya intinya satu, proses dipermudah.
Walaupun kita harus kembali ke pasal 8.
Kepada permohonan untuk naturalisasi.
Nggak masalah, semua ibu-ibu akan melaksanakan itu.
Tapi satu proses untuk pelaksanaannya itu dipermudah.
Syarat-syaratnya juga yang worth it buat anak-anak di bawah umur 18.
Terus yang ketiganya itu.
Apa namanya, tolong administrasinya jangan sebegitu mahalnya.
Seberapa mahal sih Ibu yang
Ya, itu sampai 50 juta itu kan Itu langsung ke kas negara ya. 50 juta.
Yang dan itu pun juga ini fakta ya.
Saya bicara fakta, bukan bicara masalah hukum atau apa.
Ini kenyataan dari akibat hukum yang dibuat.
Nah, akibatnya itu bukan memperingan atau mempermudah.
Paling tidak kan.
Faktanya itu banyak ibu-ibu yang mengeluhkan setelah mereka memproses itu semua.
Walaupun 50 juta sudah masuk.
Tidak ngejamin itu anak dikabulkan.
Dan ada kasus yang seperti itu ya?
Jadi Gloria pun termasuk yang harus bayar 50 juta juga.
Karena itu kan Gloria juga walaupun ada pengecualian dia akan dipermudah.
Tetapi kalau masalah administrasi, Bapak Menteri nggak mau bayar, Mas.
Tetap aja saya sebagai ibunya yang harus bayar kan.
Nah, itu hal-hal seperti itu kalau anaknya satu.
Kalau anaknya dua ya.
Dua dan tiga.
Terus penghasilan kita bagaimana?
Tidak apa namanya, tidak semua bahwa orang.
Perempuan Indonesia nikah sama orang asing itu adalah dianggap kaya.
Tidak dianggap mampu ya.
Walaupun tidak mampu, mereka akan memaksakan karena demi anak.
Walaupun mereka semua istilahnya sudah dibilang asing murni lah sekarang.
Ya nggak masalah, tapi tolonglah jangan sampai semahal itu.
Karena ini ada pengecualian bahwa walaupun dia asing murni.
Ada pertimbangan bahwa mereka itu bukan asing dan bukan asing yang benar-benar.
Murni orang setengah darahnya mereka tuh Indonesia.
Walaupun itu menurut undang-undang seperti itu.
Ya mohonlah perubahannya itu ada di pemerintah ya Bu.
Ibu Nur, ini sebetulnya masih banyak loh yang belum tahu ya.
Termasuk bahkan juga kita bahwa ada mahar 50 juta rupiah begitu untuk menjadi warga negara Indonesia.
Itu sebenarnya untuk apa maksudnya dan kenapa sebegitu mahal untuk menjadi warga negara Indonesia?
Ya, jadi.
Memang politiknya Indonesia itu ya tidak ingin memudahkan orang itu menjadi warga negara Indonesia ya.
Sebetulnya di negara lain pun seperti itu.
Tidak mudah menjadi warga negara dari suatu negara.
Karena kita ini kan punya banyak masalah, pengangguran juga banyak.
Lapangan kerja tidak banyak gitu ya.
Kita tidak ingin menambah jumlah warga negara di Indonesia.
Apalagi sekarang sudah 260 juta lebih gitu.
Sehingga kalaupun kita ingin menambah jumlah warga negara.
Kita harus yakin.
Ini orang memang mampu.
Untuk tinggal di Indonesia, bukan.
Orang kere lah gitu. Sehingga.
Ada itu, dia harus punya.
Harus punya pekerjaan.
Tetap yang harus dia bisa buktikan.
Salah satunya dengan payroll gitu.
Harus punya pekerjaan tetap, harus punya.
Penghasilan yang memang cukup.
Dia punya dana itu 50 juta.
Kalau dia berhasil.
Punya dana itu kan berarti ini.
Dianggap mampu gitu, sehingga kita tidak.
Warga negara Indonesia di.
Tapi bagaimana dengan anak-anak sendiri?
Kalau tadi Ibu Nur.
Mengatakan bahwa perlu ada gaji.
Yang tetap dan juga pekerjaan.
Yang tetap dan ada juga salah satu syaratnya.
Sepertinya NPWP ya.
Gitu Bu, yang memang lahir di sini atau
Nah, ini masalah lagi.
Anak-anak ya. Memang.
Kalau kita mengacu pada undang-undang.
Kewarganegaraan sebelum 2006.
Asasnya ius sanguinis itu.
Menarik garis keturunan dari ayah.
Jadi anak-anak itu.
Warga negaranya tergantung ayahnya.
Ayahnya warga negara apa.
Jadi kalau memang ada.
Ya sudah, ini anak ini akan mengikuti.
Warga negara ayahnya dianggap murni.
Warga negara ayahnya tanpa melihat.
Warga negara ibu.
Nah, kasus kayak Gloria.
Dia dianggap warga negara asing.
Murni. Tidak dilihat kewarganegaraan.
Ibunya apa. Karena memang.
Kewarganegaraan kita sebelumnya seperti itu.
Mengaturnya. Sehingga apa boleh buat.
Untuk anak-anak ini berlaku ketentuan.
Kewarganegaraan asing.
Sebagaimana warga negara asing umumnya.
Nah, kayak gitu.
Nah, untuk mereka kan kemudian memang.
Lahir undang-undang yang baru.
Tahun 2006 ya diberikan.
Kesempatan untuk anak-anak ini.
Untuk bisa menjadi dua keluarga.
Kewarganegaraan terbatas, ya, ganda terbatas.
Itu asal orang tuanya melapor.
Nah, ada prosesnya ada.
Proses melapor nanti keluar setelah.
Melapor itu juga proses melapornya.
Tidak sesulit naturalisasi, cuma.
Yang tadi seperti yang dikatakan.
Oleh Gloria, oleh Ibu Ira.
Banyak yang tidak terinformasi.
Banyak orang yang tidak.
Tahu hal itu. Nah, jadi.
Ibu Rara juga tadi mengatakan bahwa masih banyak.
Masalah-masalah seperti ini yang dialami oleh.
Teman-teman yang lain begitu ya, Ibu?
Sangat krusial, Mas. Dan itu bukan.
Bukan 10-20 orang ya.
Itu kalau dijumlahin.
Sampai saya pernah juga bicara dengan.
Orang AHU-nya sendiri ya, Bu.
Untuk khusus masalah keluarga.
Kewarganegaraan ini, dia bilang memang ribuan.
Sih, Bu, data anak-anak yang.
Yang mereka belum mendapatkan.
Mereka ketidaktahuan atau karena mereka.
Di daerah atau mereka macam-macam lah.
Alasannya gitu kan. Nah.
Seperti itu, apa yang akan dilakukan oleh
Pemerintah kalau kayak gini.
Sementara kan ini harus di bagaimanapun.
Jangan dianggap sepele sama pemerintah.
Tolong perhatikan karena.
Gini, kalau buat saya kasus kasus.
Gloria ini jangan cuma fokus.
Alhamdulillah ya Mas, dipermudah.
Sama pemerintah juga.
Pemerintah juga menyatakan udah buat Gloria tinggal.
Gimana ya, ibu yang.
Segitu banyaknya, Bu, memohon sama.
Tolongin dong Bu, kami juga sama.
Punya anak yang setengah.
Dikasih kemudahan, kita enggak. Itu.
Kan mereka minta keadilan sebetulnya.
Terus walaupun kita kasih tahu.
Sama mereka, ya mungkin Gloria.
Dipermudah karena kasusnya sangat sangat.
Viral banget dan juga.
Memang betul Gloria udah berdedikasi buat.
Negara ini. Walaupun saat itu.
Sangat, wah, sangat gila dah, kusut banget deh. Mereka.
Aja nggak mau mengerti karena mereka juga bilang.
Ya kan nggak semua anak bisa.
Ya benar juga sih, saya kan. Ya.
Jadi memang ini kita harapkan. Gitu.
Semoga perbincangan ini bisa juga membuka.
Banyak orang begitu ya. Yang pertama ada undang-undang yang
Baru ini, kemudian juga.
Pemirsa harus tahu juga bahwa.
Ada proses yang harus dijalani dan mudah-mudahan.
Buat Gloria dan juga Ibu ini.
Bisa dipermudah urusannya untuk.
Menjadi warga negara Indonesia. Mudah-mudahan.
Apalagi tadi Gloria mengatakan.
Pengen ke UI nanti gitu.
Ya. Iya, ada Ibu Nur. Ibu. Calon dosennya Ibu Nur juga.
Terima kasih Ibu Nur sudah berbagi di Good Morning.
Sayang sekali waktu kita terbatas.
Namun tentu perbincangan ini bisa sangat bermanfaat.
Bagi pemirsa di rumah ya.